Selamat malam, petugas Bea dan Cukai menangkap kapal berbendera Myanmar.
Yang diduga membawa sabu-sabu lebih dari 1 ton.
Saya Indra Maulana, inilah CNN Indonesia Breaking News.
Petugas Bea dan Cukai menangkap kapal berbendera Myanmar.
Yang diduga membawa sabu-sabu lebih dari 1 ton.
Kapal bernomor lambung BH 2998 dengan 27 anak buah kapal tersebut.
Ditangkap di perairan Nipah, Pulau Karimun, Kepulauan Riau.
Kapal berwarna putih tersebut saat ini dibawa ke kantor Kanwil Bea Cukai Karimun.
Oleh petugas Bea Cukai dalam pengawalan ketat sejumlah kapal patroli.
Hingga saat ini, petugas Bea Cukai dan pihak polisi.
Sedang berkoordinasi untuk melakukan penyelidikan.
Siapin kapal galang untuk berangkat menuju ke Tanjung Balai Karimun. Tak SMS nomornya, telepon langsung.
Baik, untuk mengonfirmasi informasi penangkapan kapal pembawa sabu lebih dari 1 ton di perairan Nipah Karimun,
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
Dalam pemeriksaan ya. Penyelidikan ya. Kami sedang membongkar muatannya dibantu dengan Kinan dari Bea Cukai Batam ya. Oke. Anjing pelacak yang kemarin menemukan sabu. Sabu 1,6 ton. Satu yang 1,6 ton ya. Gitu, Mas. Itu waktu itu juga di kepulauan.
Perairan Kepulauan Riau, Pak ya, yang 1,6 ton ya. Ya, ya. Baik, yang sekarang ini jadi masih dalam pemeriksaan lanjutan, Apa isi muatannya begitu ya? Masih. Saat ini yang bisa kami sampaikan adalah baru kami keluarkan muatan ini berupa ikan tangkapan dan ada beberapa kemasan yang berwarna biru dan hijau, cuman kami belum bisa memastikan apa itu, masih dalam penyelidikan ya. Itu belum bisa kami pastikan. Kronologis.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
Begitu Pak ya. Apa Pak yang kemudian menjadi dugaan awal kenapa kapal ini harus diamankan atau dihentikan atau digerebek?
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang

Sebenarnya laporan memang sengaja sudah mendapatkan informasi yang sama karena terkait sebelumnya ada penangkapan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang
Masuk lagi sehingga kemudian hari ini pukul 2 siang tadi menangkap kapal MV Winlong tadi itu. Nah, ataukah ini laporan
Masyarakat yang lain atau seperti apa pengembangan kasus atau bagaimana, Pak? Kalau mengenai data seperti itu kami belum bisa menyampaikan ya, karena masih sebatas penyelidikan, Mas. Belum bisa kami kembangkan seperti itu. Iya. Baik. Tapi besok kemungkinan kepala kantor wilayah kami, Pak Rusman Hadi, akan melakukan press conference.
Baik, Pak Refli, ini kalau kita lihat di layar televisi ada kapal berbendera Taiwan itu kapal putih begitu.
Kemudian ada petugas bersenjatakan laras panjang lengkap juga.
Masuk ke dalam kapal dan lain sebagainya.
Jadi untuk ini hanya untuk kepastian saja Pak ya.
Mengkonfirmasi terakhir bahwa memang masih belum dikatakan itu adalah sabu-sabu yang ada di dalamnya.
Tetapi hanya bentuk konfirmasi saja.
Tapi dugaan besarnya seperti itu.
Apakah begitu, Pak?
Kami masih sedang bekerja.
Dibantu dengan K9 dari Batam.
Semoga bisa kecurigaan kami terbukti ya.
Berapa orang awak, Pak, yang kemudian ditahan?
Kapal 28 kalau nggak salah, 28 ya, 28. 28.
dua puluh delapan orang pak ya
Jadi kapal ini relatif lebih besar dari kapal sebelumnya yang diamankan juga?
Lokasinya Pak lebih seberapa dekat atau seberapa jauh lokasi penangkapan hari ini?
Dibandingkan di yang penangkapan kapal-kapal sebelumnya?
Ini di dekat ya.
Antara jarak antara Singapura dengan Indonesia kan nggak terlalu jauh ya.
Jadi di perairan Selat Philips dekat Pulau Nipah, kita berpapasan dengan kapal ini.
Nggak terlalu jauh lah.
Artinya Pak, dalam waktu beberapa bulan, tidak hanya beberapa bulan, justru hanya terkait minggu saja.
1,3 ton kalau tidak salah pertama ya.
Terus kemudian.
1,6 yang sekarang masih terus diselidiki.
Masih, kami belum ini ya, belum bisa memastikan.
Apa Pak yang sedang terjadi Pak Refli, Anda sebagai Bea Cukai melihat fenomena ini?
Apakah memang ini jalur yang rentan atau sering digunakan?
Oleh mereka penyelundup narkotika dari luar Indonesia menuju ke Indonesia?
Saya tidak berani ya Mas, itu wewenang lebih tinggi lagi Mas, karena sampai itu udah masuk analisa ya Mas.
Sejauh ini saya tidak bisa berani.
Oke, baik. Sekarang mereka posisi yang ditahan itu awak kapal, ABK misalnya itu dibawa ke mana, Pak?
Sedang di kantor kami, kantor Bea Cukai Karimun, Tanjung Balai Karimun.
Baik, nahkodanya sudah memberikan keterangan apa saja, Pak?
Belum, belum. Sampai saat ini lokasi masih steril. Kami tidak boleh mendekati.
Lokasi masih steril.
Polisi, ya masih steril.
Polisi dan beberapa teman kami di lapangan.
Oke, hanya polisi yang kemudian melihat nanti akan berisi apa saja begitu Pak ya?
Ya, dengan teman-teman kami Bea Cukai di situ.
Oke, Pak, apakah memang ini juga ada laporan-laporan bahwa akan banyak lagi kapal-kapal yang akan masuk ke
Melalui perairan Kepulauan Riau ini, Pak?
Itu udah informasi, Mas. Nanti didengar sama smuggler lain ya. Saya tidak bisa komen, Pak.
Baik, dan sekarang posisi kapal masih tetap di
Lokasi tempat ditangkapnya atau sudah dibawa menuju ke tempat tertentu?
Sudah di kantor kami.
Untuk posisi kapalnya juga ya?
Oke, adakah melihat kesamaan atau mungkin benang merah dari penangkapan tiga kali berturut-turut ini, Pak?
Ya, modusnya dengan kapal ikan ya.
Bagaimana, Pak?
Ya, modusnya kan dengan kapal ikan ya, nelayan ya, memanfaatkan nelayan ya.
Modusnya kapal ikan yang memanfaatkan nelayan begitu ya.
Sebelum sebelumnya bagaimana Pak, di tahun tahun sebelumnya, apakah juga pernah ditangkap juga di perairan yang sama?
Terkait mereka yang menyelundupkan sabu-sabu ini?
Kemungkinan ada ya, Mas. Saya nggak copy pasti datanya, tapi yang mungkin banyak di daerah perairan Aceh, Mas.
Kan pernah juga kita nangkap itu.
Oke, baik. Pak, ketika proses 2 siang ini, Pak,
Apakah proses sebenarnya kapal ini sudah diintai juga beberapa waktu oleh petugas yang berwajib?
Misalnya Bea Cukai dengan kepolisian dan juga mungkin TNI Angkatan Laut atau dan menunggu masuk.
Sehingga bagaimana, maaf saya tidak bisa menyampaikannya.
Oke, masih tentu saja karena masih dalam proses penyelidikan ya lebih jauh lagi.
Baik, Pak Refli, untuk sementara ini kami ucapkan terima kasih atas konfirmasinya, Pak Refli.
Tapi mungkin jangan kapok Pak ya kalau kita telepon lagi untuk kedalaman lagi informasinya Pak Refli Feller Silalahi.
Yang merupakan baik Humas Bea Cukai Kanwil Kepulauan Riau. Terima kasih Pak Refli, selamat malam.
Ya, dan demikian CNN Indonesia Breaking News untuk malam ini.
Informasi tentang penggagalan lebih 1 ton yang di.

Akan terus kami update. Untuk sementara kita kembali ke program lainnya.
Yakni program Prime News Spesial wawancara Romahur Muzi.
Saya Indra Maulana undur diri. Selamat malam.